Kabut asap dari kebakaran hutan dan lahan membuat jarak pandang di Bandara Sultan Thaha Jambi menurun.
Kondisi ini mengganggu pilot pesawat terbang yang ingin mendarat dan juga lepas landas.
Rabu 4 Oktober 2023, dua pesawat dari maskapai Lion Air dan Garuda terpaksa berputar-putar di udara selama satu jam.
Pasalnya, jarak pandang hanya 1.000 meter.
Angka ini jauh lebih kecil dari batas terendah yaitu 1.500 meter.
Kedua pesawat itu akhirnya bisa mendarat setelah kepekatan asap berkurang dan jarak pandang membaik menjadi 1.600 meter.
Bisa saja kepekatan itu akan mengganggu jarak pandang itu akan apa namanya.

Jarak pandang yang minimum pilot itu sesuai dengan.

Instrument landing system, tapi itu adalah semua keputusan ada di pilot masing-masing.
Gubernur Jambi Al-Haris mengaku tengah mengusulkan penggunaan teknologi modifikasi cuaca hujan buatan kepada Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Asap ini kan kita mengakui bahwa ini bukan asap yang dari Jambi.
Ya, dari luar Jambi karena angin bergerak ke Jambi maka asap itu.
Nah, kita sedang berkoordinasi dengan BNPB.
Apakah perlu TMC atau tidak?
Kita lihat karena kebijakannya itu nasional.
Kita minta dengan pusat dulu BNPB, nanti mereka yang akan turun tim ke sini.
Jarak pandang di Sultan Toha berubah-ubah tergantung kepekatan asap kebakaran hutan yang dibawa angin.
Kondisi ini bisa membahayakan penerbangan.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.